Perusahaan listrik negara PT PLN Persero menunjuk anak usahanya PT Pembangkitan Jawa Bali.
Untuk ikut dalam pembangunan pembangkit listrik yang menjadi bagian dari proyek 35.000 megawatt.
Pembangkitan ataupun PT Pembangkitan Jawa Bali PJB ditugaskan membangun pembangkit listrik tenaga gas dan uap.
PLTGU Jawa 3 Gresik berkapasitas 800 MW.
Selain PLTGU Jawa 3, PJB juga ditugaskan untuk membangun beberapa pembangkit listrik penting lain.
Seperti pembangkit raksasa PLTU Jawa 7 sebesar 2 kali 1000 MW.
Yang rencananya groundbreaking akhir Desember 2019.